Titik terang juga makin terlihat di kasus lain kepolisian daerah Jawa Timur.
Pada Senin siang melakukan gelar perkara dengan menghadirkan tersangka.
Dan barang bukti kasus mutilasi di Kediri.
Ya, tersangka yang merupakan teman dekat korban menangis dan meminta maaf.
Atas pembunuhan dan juga mutilasi yang ia lakukan.
Dua tersangka mutilasi AS dan AJ digiring anggota Ditreskrimum Polda Jawa Timur.
Dalam gelar tersangka dan barang bukti Senin siang.
Dalam gelar perkara ini, AS menahan tangis saat mengucapkan permintaan maaf.
Kepada keluarga korban Budi Hartanto atas tindakannya menghabisi korban.
ya ada pertandaan di pertikaian tempat berulang
Dari penangkapan dua tersangka ini, polisi membeberkan kronologis pembunuhan terhadap Budi Hartanto.
Pembunuhan berawal dari korban yang mengamuk usai berkencan sesama jenis dengan tersangka AS di dalam kamar.
Korban marah karena meminta uang kepada tersangka.
Tersangka AJ yang coba menenangkan bahkan diserang oleh korban dengan sebilah golok.
Namun dapat ditangkis dan direbut tersangka yang kemudian berbalik menyerang korban bernama AS.
Hingga korban tewas.
Karena ketakutan, jenazah korban dimasukkan ke dalam koper untuk menghilangkan jejak.
Namun karena tidak muat, kepala korban akhirnya dipotong oleh kedua tersangka.
Yang kemudian dibuang di kawasan Karanggondang, Blitar.
Pada saat mau yang bersangkutan sudah meninggal, korban sudah meninggal, itu mau dimasukkan ke koper ini.
Namun tidak cukup.
Setelah tidak cukup, dikeluarkan lagi dari koper.
AS mendorong untuk dipotong saja kepalanya.
Selain kedua tersangka, polisi juga membeberkan sejumlah barang bukti.
Akibat perbuatannya, kedua tersangka dijerat pasal pembunuhan dengan ancaman hukuman maksimal seumur hidup.
Wahyu Pratama Putra, Surabaya.